Menciptakan ayam putih itu. Dan jika Allah berkehendak,
Ayam putih itu akan berubah warna. Alah, mana bisa Allahmu itu merubah warna ayam ini? Ayo, buktikan.
Kebesaran Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kisanak memang hebat.
Kita bicarakan masalah ini di dalam saja.
Ada sesuatu hal yang sangat penting.
Yang Kisanak mau sampaikan kepada saya?
Menitipkan surat.
Buat Kanjeng Adipati.
Oh, begitu ya.
Menitahkan Kisana untuk menyebarkan agama Islam.
Di daerah Tuban.
Jika Kanjeng Adipati berkenan.
Saya tidak keberatan.
Bisa memenangkan sayembara.
Sayembara apa, Kanjeng?
7 hari yang lalu.
Roro Ayu telah kehilangan.
Cincin kesayangannya pada saat dia mandi di sungai.
Kalau Kisanak bisa menemukan cincin itu.
Kisanak boleh menyebarkan ajaran Islam.
Di daerah ini.
Saya bisa menemukannya.
Jangan terlalu yakin, Kisanak.
Sudah puluhan pendekar.
Mengikuti sayembara ini.
Dan tidak ada seorang pun yang berhasil.
Kisanak juga akan mendapatkan hukuman.
Kena kerja bakti.
Membersihkan seluruh isi keraton.
Selama satu hari satu malam.
beri saya kesempatan
dan berikan kepadamu
kejahatan yang baik
dan untuk memperoleh
kejahatan yang baik
dan untuk memperoleh
Kisanak.
Sudah beberapa
Hari ini dia.
dan untuk memperoleh
kejahatan yang baik
Di sini. Karena.
kejahatan yang baik
dan untuk memperoleh
kejahatan yang baik
dan untuk memperoleh
Makanya.
kejahatan yang baik
Ini. Tolong.
Bantulah.
Dia.
kejahatan yang baik
dan untuk memperoleh
kejahatan yang baik
dan untuk memperoleh
kejahatan yang baik
Kan, Mas?
Diajeng.
dan untuk memperoleh
Jang.
Dan tepuk punggung ikan ini.
Cincin kamu akan kembali.
Cincinku! Cincinku telah kembali.
Kenapa sampai Kisanak tahu?
Kalau cincin itu ada di dalam perut ikan mas itu.
Ini semua berkat pertolongan Allah.
Terima kasih Kisanak.
Jangan mengucapkan terima.
Kasih pada saya.
Tapi ucapkanlah terima kasih pada Allah.
Dengan mengucapkan Alhamdulillah.
Cincin Roro telah kembali.
Ternyata Ashari memiliki kesaktian yang sangat tinggi.
Kita tidak boleh percaya begitu saja kepadanya.
Dia berasal dari Majapahit.
Dia orang yang dikirim Majapahit.
Untuk memata-matai.
Bagaimana caranya Kisanak bisa menemukan cincin putri saya?
Dengan petunjuk dari Allah.
Petunjuk seperti apa?
Petunjuk dari Allah.
Yang terkandung dalam firman-Nya.
Barang siapa yang bertakwa kepada Allah.
Dia akan mengadakan baginya jalan keluar.
Saya sudah memenangkan sayembara.
saya sudah memenangkan sayembara
Apakah Kanjeng berkenan?
Mengizinkan saya menyebarkan agama Islam di Tuban.
Masih ada satu tugas lagi.
Yang harus Kisanak selesaikan.
Di wilayah timur Tuban.
Terdapat segerombolan rampok.
Dan bawa mereka kemari.
Insya Allah, Kanjeng.
Kalau lumbung bahan makanan ini dirampok Singogarong.
Kita semuanya akan menderita kelaparan, Kang.
Kampung seberang sana.
Kang, kita harus waspada menjaga lumbung ini.
Ini pasti anak buah si Kogarong.
Mengambil harta orang lain itu tidak boleh.
Apalagi secara paksa.
Saya utusan Adipati Tuban.
Ya!
Matamu akan buta.
Oleh serbuk racun itu.
Kamu akan pulang jadi mayat ke Kadipaten.
Jika kalian mau bertobat.
Ikut saya menghadap Adipati.
jangan bawa kami ke adipati
Adipati.
jangan bawa kami ke adipati
Kami takut menerima hukuman mati.
Insya Allah Adipati akan mengampuni kalian.

Asal kalian kembali ke jalan Allah.
Kisanak sudah berhasil membawa garong itu ke sini.
Sekarang hukuman apa yang pantas buat dia?
Hukuman mati, Kanjeng.
hukuman mati kajeng
Ampun, Kanjeng Adipati.
Jangan hukum mati saya.
Berikan ampunan kepada
Dia.
Dia garong yang kejam.
Kenapa dia harus diampuni?
Karena dia sudah bertobat.
Dan menjadi saudara saya, Kanjeng.
Kisanak sudah menganggap dia sebagai saudara.
Karena dia sudah seiman dengan saya.
Apa agama yang Kisanak anut mengajarkan demikian?
Agama yang saya anut mengajarkan.
Bahwa setiap muslim adalah saudara.
Aku akan ampuni kamu.
Tapi dengan syarat.
Kamu harus membunuh seekor ular yang ada di dalam sebuah gua.
Ular itu adalah peliharaan kakek buyutku Ronggolawe.
Yang sedang bersemedi di gua.
Namun setelah Ronggolawe tewas,
Dalam peperangan menghadap Majapahit.
Ular itu tidak ada yang mengurusnya.
mereka tidak ada yang menjaga ular itu
Kampung sekitar gua itu merasa resah karena ternak mereka dimangsa oleh ular itu.
Tugasmu membunuh ular itu.
Kalau cuma ular, jangankan seekor, 5 ekor sekalipun saya sanggup.
Kisanak jangan takabur.
Jangan bunuh ular ini.
Ular ini punya hak untuk hidup seperti kita.
Kenapa ular ini memakan ternak warga?
Seperti halnya panjenengan merampok karena lapar.
Panjenengan sudah diampuni Kanjeng Adipati.
Kenapa panjenengan tidak mengampuni ular ini?
Karena saya disuruh Adipati membunuh ular ini.
Dan saya ingin membuktikannya kepada Adipati.
Panjenengan jangan takabur.
Allah sangat melarangnya.
Sebagaimana dalam firman-Nya.
Janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya.
Allah sangat tidak menyukai orang-orang yang sombong.
Lagi membanggakan diri.
Kembalilah ke sarang.
Gua.
Ini sangat besar.
Bersihkan gua ini.
Dan diri panjenengan. Jadikan.
Gua ini sebagai tempat mendekatkan diri pada Allah.
Dan jangan lupa.
Peliharalah ular ini baik-baik.
Panjenengan yang dulunya bernama.
Bagus menika setuju.
Dia memang hebat.
Tapi kita tetap harus waspada.
Berikan ujian sekali lagi padanya.
Aku juga lagi berpikir ke arah situ.
Aku suka dengan apa yang Kisanak lakukan.
Terhadap Singogarong dan ular besar itu.
Apakah Sunan sudah berkenan?
Memberikan saya izin untuk berdakwah.
Di wilayah Tuban.
Menyuburkan tanah yang ada di sekitar.
Utara Desa Semanding.
Kisanak boleh menyebarkan.
Agama Islam di seluruh Tuban.
Mana mungkin tanah yang tandus bisa menjadi subur.
Apalagi sekarang musim kemarau.
Pasti akan subur.
Allah pasti akan membantu saya.
Sebagaimana dalam firman-Nya.
Sesungguhnya Allah akan menolong orang yang menolong agamanya.
Allah benar-benar maha kuat.
Lagi Maha Perkasa.
Asari berhasil menjadikan tanah tandus itu menjadi ladang jagung.
Begitu kenyataan yang saya lihat, Kanjeng.
Hanya orang yang berhati suci yang bisa melakukan itu.
Prasangka buruk saya selama ini sama dia telah berubah.
Saya yakin Asari orang suci.
Besok ikut sama saya untuk melihat ladang jagung itu.
Baik, Kanjeng.
Aku tidak menyangka kamu bisa membuat keajaiban seperti ini.
Kamu benar, Roro.
Ini suatu keajaiban.
Tadinya saya tidak pernah menyangka.
Kalau tanah yang tandus.
Bisa berubah menjadi ladang yang subur seperti ini.
Bukan saya, Kanjeng.
Yang membuat tanah tandus di sini.
Menjadi ladang jagung yang subur.
Allah yang berkenan memberikan berkah di tanah ini.
Sebagaimana dalam firman-Nya.
Pertolongan Allah itu amatlah dekat.
Aku kagum padamu.
Aku akan memberikan izin kamu berdakwah di daerah Tuban.
Terima kasih, Kanjeng.
berhati suci kamu
Jika Kanjeng berkenan.
Izinkan saya mendirikan pesanggerahan di tanah ini.
Sebagai pusat dakwah.
Saya memberikan wilayah ini padamu.
Sebagai tanah perdikan yang bebas pajak.
Karena tanah ini telah subur dengan tanaman jagung.
Wilayah ini dengan wilayah Bejagung.
Aku akan memanggilmu dengan
Mudah-mudahan di kemudian hari.
Kamu bisa dikenal orang dengan sebutan.
Aku akan membantumu membuat pesanggerahan di daerah ini.
Akan kukirim kayu dan bambu dari wilayahku.
Jangan berterima kasih kepada saya.
Tapi kepada Allah.
Kebetulan yang Mas ada di sini.
Saya dikejar-kejar oleh Wirabumi.
Ada masalah apa, Pangeran?
Nanti saya jelaskan.
Woi, jangan lari kamu.
Itu suara mereka.
Cepat kalian masuk.
Kalau Wirabumi sampai menangkap saya,
Dia pasti akan membunuh saya.
Pangeran tenang saja.
Tidak ada yang bisa membunuh pangeran.
Kecuali kehendak Allah.
Ini untuk apa, Kang Mas?
Semua ini atas izin Allah.
Ini bisa menghalang mereka untuk menangkap pangeran.
Tiba-tiba jadi
tidak ada masalah
Celakanya, di kalangan istana Majapahit sedang terjadi perseteruan.
Wirabumi secara terselubung menggalang kekuatan.
Untuk merebut tahta Majapahit dari Putri Kusumawardani.
Apakah pangeran ikutan juga berebut?
Tentu tidak, Kang Mas.
Saya ini seorang pujangga.
Tak ada hasrat untuk mengurus kerajaan.
Tapi apa boleh buat.
Saya terjebak dalam kondisi yang sulit.
Bagaimanapun juga saya ini saudara kandung dari Putri Wardani.
Oleh karena itu Wirabumi ingin membunuh saya.
Untuk melemahkan hati Putri Wardani.
Dan kenapa pangeran melarikan diri ke Tuban?
Syekh Jumadil Kubro yang menyuruh saya menyusul panjenengan ke Tuban.
Tetapi Wirabumi mengetahui dan mengejar saya.
Pangeran tidak usah resah.
Insya Allah, Allah akan melindungi pangeran.
Mari kita ke Pasangrahan Bejagung.
Pangeran sudah menguasai ilmu tajwid yang diajarkan ayah saya.
Bagilah ilmu tajwid kepada para santri.
Dan ajari para santri membaca Al-Quran dengan suara merdu seperti panjenengan.
Hei, kumpul semua, kumpul.
Hei, warga kampung sini semuanya kumpul.
Dengerin baik-baik.
Aku ini Pangeran Wirabumi.
Satu-satunya pewaris tahta Majapahit.
Jika kalian ada yang berani menyembunyikan Pangeran Kusumo, si pembangkang itu.
Aku segan-segan akan bakar rumahmu ini.
Keterlaluan! Ini tidak bisa dibiarkan.
Wirabumi telah melanggar perjanjian Tuban dengan Majapahit.
Seenaknya saja dia memasuki kawasan Tuban dan meneror warga.
Tapi kalau kita menentang Wirabumi secara terang-terangan,
Saya khawatir dia akan mengerahkan pasukan besar-besaran ke Tuban.
Aku dengar, Ayah Sunan Pejagung sangat dekat dengan keluarga keraton Majapahit di Trowulan.
Ada kemungkinan Pangeran Kusumo pergi ke Tuban untuk menemui Sunan Pejagung.
Saya akan selidiki ke Pesanggrahan Pejagung, Gusti.
Jangan sampai terjadi perang.
Pasti warga akan menderita.
Mengajimu sangat pintar.
Sepertinya kamu bukan orang sembarangan.
Ini jelas tangan bukan seorang santri.
Ataupun seorang petani.
Seperti tangan seorang pangeran.
Apa kamu Pangeran Kusuma?
Assalamualaikum.
Salam. Kanjeng.
saya pangeran pusumo
Di Tuban telah membuat resah Kanjeng Adipati.
Saya akan menjelaskan pada Kanjeng Adipati.
Pangeran, saya pergi dulu.
Begitulah ceritanya, Kanjeng. Kenapa Pangeran Kusumo berada di Bejagung bersama saya. Dan
Saya berkewajiban melindunginya.
Karena Pangeran Kusumo adalah orang yang beriman.
Allah berfirman, dan kami selalu berkewajiban membantu orang-orang yang beriman.
Bagaimana menurut kamu, Ki Gede?
Demi ketentraman Tuban, sebaiknya Pangeran Kusumo diserahkan kepada Wirabumi.
Jangan. Itu sama saja memberikan ayam pada buaya.
Sebaiknya Pangeran Kusumo disembunyikan.
Roro, kamu itu hanya seorang perempuan. Jangan ikut campur.
Bagaimana menurut Sunan?
Saya kira ucapan Diajeng Roro Ayu ada benarnya juga.
Baiklah, kalau begitu kita sepakat menyembunyikan Pangeran Kusumo.
Tapi Gusti, bagaimana kalau sampai Wirabumi tahu?
Kalau tidak ada yang ngasih tahu, tidak akan ada orang yang tahu.
Dulunya dia seorang garong yang sudah insaf dan sekarang sudah menjadi mualaf.
Insya Allah, tobatnya sudah lurus di jalan Allah.
Dan ini Pangeran Kusumo, seorang pujangga dari Majapahit.
Senang mengenal pangeran.
Pangeran, untuk sementara Pangeran bisa tinggal di sini dengan Singo Bagus.
Dan Singo Bagus bisa mendalami Al-Quran.
Dengan pangeran. Inggih.
Sepertinya ada hal penting yang panjenengan ingin sampaikan.
Saya siap mendengarkan.
Kalau rakyat di sini mau tenang,
Tuban harus mau bekerja sama dengan saya.
Serahkan Pangeran Kusumo sekarang juga.
Apa yang membuat panjenengan yakin?
Kalau Pangeran Kusumo itu ada di wilayah saya.
Kemudian ada orang yang menyelamatkannya dan membawa kabur.
Kalau sudah diketahui, kenapa tidak langsung ditangkap?
Orang itu menyesatkan kami dengan menggunakan sihir tanaman jagung.
Begini saja, akan aku hadiahkan 100 ekor lembu.
Bagi siapa saja yang bisa menangkap Pangeran Kusumo.
Hadiah yang sangat menarik.
Bagaimana pendapat kamu?
Dengan 100 ekor lembu, akan banyak orang berlomba untuk mendapatkannya.
Dengan 100 ekor lembu akan susah mengurus kotorannya.
Dengan 100 batang emas.
Pasti akan lebih menarik daripada 100 ekor lembu.
Itu maksud saya.
Perempuan memang pintar menawar.
Jangan kira aku bodoh.
Itu adalah bentuk penolakan halus.
Aku semakin yakin kalau Pangeran Kusumo masih ada di daerah Tuban.
Kita buktikan siapa yang paling pintar di antara kita.
Kalau Wirabumi tahu.
Sunan Bejagung yang menyembunyikannya.
Ayam putih ini adalah ayam keramat.
Yang bisa membawa rezeki dan keberuntungan.
Segala keinginan kita akan dikabulkan oleh ayam ini.
Kalian harus membayar maharnya.
Baik, sekarang akan aku buktikan.
Ayam putih itu hanya hewan ternak biasa.
Dan dia tidak mungkin mengabulkan permohonan kita.
Oh, sampean tidak percaya?
Akan aku buktikan.
Hei Ayam Putih.
Jika Kisanak ada keinginan.
Silahkan minta kepada ayam putih ini.
Dia akan mengabulkannya.
Kalau saya ingin meminta sesuatu.
Hanya kepada
saya ingin meminta sesuatu
Allah.
Siapa itu Allah?
Allah itu Maha Pencipta.
Termasuk yang menciptakan ayam putih itu.
Dan jika Allah berkehendak,
Ayam putih itu akan berubah warna.
Mana bisa Allahmu itu merubah warna ayam ini?
Kalau Kisanak mau membuktikan.
Kenapa ini berat sekali?
apa saja dengan sekarang pak
Kalau Allah itu maha besar.
Apa kamu mau ikut ajaran saya?
Alam.
Kalian.
Suara. Wa wada'na anka Iya, Pangeran. Seperti
Cari. Rafa'na laka zikrak. Fa inna ma'al usri yusra.
Mine.
rupanya kalian ada disini
Kamu jangan ikut campur urusan Majapahit.
Bukannya mau ikut campur urusan Majapahit.
Tapi saya berkewajiban melindungi.
Jadi kamu mau mati bersamanya?
Atas kehendak Allah, kamu tidak akan bisa.
Suara bagus, diberikan juga kelebihan.
Yang artinya berkembangnya.
Dan ramainya agama karena Nabi.
Berkembang dan ramainya bumi.
Karena pengarang yang ahli dalam mengarang.
Injih, Kang Mas.
Ingat juga selalu.
Bahwa kehidupan selain di dunia.
Ada juga kehidupan di akhirat.
Semuanya itu harus seimbang.
Sehingga kita nggak akan lupa akan.
Jati diri kita.
Sendiko, Kang Mas. Ya.
Sekarang mari silakan masuk.
Suara pangeran sungguh merdu.
Tolong ajari aku mengaji seperti barusan.
saya berniat menyerahkan
Agar pesanggrahan tersebut.
Bisa dijadikan pusat kajian Al-Quran.
Untuk membuat pesanggrahan baru.
Sebagai pusat perluasan dakwah.
Di wilayah Tuban.
Daerah Kidul Pesanggerahan sebelumnya.
Terima kasih, Kanjeng.
Aku berkenan.
Kepada Pangeran Kusumo.
Sebagai pangeran penghulu.
Mereka semakin bertindak semena-mena.
Sebaiknya serahkan Pangeran Kusumo.
Saya sudah memberikan gelar kehormatan.
Pangeran Penghulu kepadanya.
Jadi itu artinya.
Saya juga harus memberikan perlindungan padanya.
Tanah di sini rencananya akan ditanam jagung lagi, Pangeran.
Mohon Kanjeng Sunan dan Pangeran Penghulu untuk segera ke Kadipaten sekarang.
Ada masalah penting apa dia, Jeng?
Wirabumi mengirimkan surat ancaman ke Romo, Kanjeng.
Mari kita temui Kanjeng Adipati. Silakan.
Wirabumi sungguh keterlaluan.
Berani sekali dia memberikan ancaman surat seperti ini.
Kalau kita tidak menyerahkan Pangeran Kusuma.
Kadipaten Tuban akan diserang sesuai dengan ancamannya.
Sejak zaman pemberontakan Ronggolawe terhadap Majapahit.
Daerah Tuban sudah menjadi daerah perdikan yang bebas dari Majapahit.
Kenapa sekarang kita harus tunduk dengan ancaman Wirabumi?
Semuanya saya serahkan kepada kebijaksanaan Kanjeng Adipati.
Kalau Kanjeng Dipati titahkan perang.
Saya siap maju berperang.
Jangan perang, Kanjeng.
Karena itu akan memakan banyak korban.
Lebih baik saya menyerahkan diri kepada Wirabumi.
Menyerahkanmu sama halnya dengan menyerahkan kehormatan Tuban kepadanya.
Itu sama artinya dengan menjual harga diri.
Bagaimana pendapat Kanjeng Sunan?
Insya Allah, pasukan Wirabumi tidak akan pernah bisa sampai ke keraton kadipaten ini.
Ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Sudah terlalu lama kita menunggu.
Kusumo, hentikan mengajimu.
Menyerahlah sebagai tawananku.
Ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ya Allah yang Maha Pemberi.
Hanya kepadamulah hamba meminta pertolongan.
Dan hanya kepadamu hamba memohon.
Bentengilah Kadipaten Tuban dengan batu sebesar gajah.
Untuk menghalangi bala tentara Wirabumi.
Amin. Amin. Ya Rabbal.
Maha benar Allah dengan segala firman-Nya.
Dengan nama Allah, aku beri nama tempat ini.